Hal itu aparat Satuan Polisi Pamong Praja dalam akun Instagram @satpolppdki bergegas membangunkan para remaja ini.
Mereka diminta kembali ke rumah lantaran keberadaan para remaja tersebut dianggap mengganggu pejalan kaki.
Adanya fenomena remaja Sudirman Citayam Bojong Depok atau SCBD yang menggelar Citayam Fashion Week di kawasan Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Membuat sejumlah warga pada Selasa siang mengaku resah lantaran keberadaan mereka mengganggu aktivitas pejalan kaki.
Bagaimana sih Bu anak-anak kayak gitu, Bu? Tidur sampai malam-malam kayak gitu, pagi gitu di sini?
Nggak pantas aja, takut aja saya ngeliatnya kemarin.
Kan kemarin Satpol PP udah ngambil kan dia.
Jam berapa, Bu, kemarin kejadian, Bu?
Jam 8 ya kalau nggak salah.
Jam 8 atau setengah 8, jam segini deh pokoknya, Mas.
Sementara itu, Kepala Polres Metro Jakarta Pusat Kombes Polisi Komarudin memastikan akan melakukan pemantauan dalam batas waktu yang wajar.
Bersama aparat Satpol PP menyebut tak segan membubarkan warga yang berkerumun di atas pukul 10 malam.
Kita melakukan pemantauan pada batas-batas waktu yang wajar.
Makanya kami lakukan himbauan untuk bisa membubarkan diri ya di atas pukul 22.
Meski tak melarang kegiatan yang dilakukan para remaja SCBD, aparat kepolisian berharap mereka mematuhi protokol kesehatan, menerapkan pola hidup sehat, dan menjaga ketertiban umum.